Meski telah dipasang portal, kemacetan di jalur Pantura Gresik akibat jalan rusak semakin parah.
Kemacetan bahkan mencapai 15 km.
DPRD Kota Gresik mengecam Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional yang memperbaiki jalan rusak ala kadarnya.
Sejak portal dipasang untuk mencegah truk besar agar tidak melintas.
Kemacetan di jalur Pantura Gresik ternyata semakin parah.
Hampir setiap hari dari pagi hingga sore terjadi kemacetan yang panjangnya mencapai 15 km.
Hampir seluruh kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 dan kendaraan besar lainnya tidak bergerak berjam-jam lamanya.
Upaya rekayasa lalu lintas pun tidak membuahkan hasil.
Kondisi ini pun menuai kritik dari anggota DPRD Gresik.
Mereka menyesalkan pemasangan portal yang dinilai bukan solusi.
DPRD juga mengecam Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional yang memperbaiki jalan rusak ala kadarnya.
Hanya dengan menggunakan batu kapur.
Itu jalan nasional tetapi dilakukan perbaikan dengan tanah, kalau dalam bahasa di Gresik tanah pedel atau tanah kapur.
Dan itu sangat membahayakan masyarakat atau pengguna jalan.
Karena kalau saat ini musim hujan, tanah itu nggak kuat.
DPRD Gresik berencana dalam waktu dekat akan memanggil PT PGN dan pemerintah Gresik untuk membahas hal ini.
Pengusaha dump truck juga akan dilibatkan agar permasalahan dapat diselesaikan dengan cepat.